Dan kami bersepakat untuk melakukan transformasi sepak bola Indonesia secara menyeluruh.
Memastikan semua aspek pertandingan berjalan sesuai dengan standar keamanan yang ditetapkan oleh FIFA.
Baik pemain maupun penonton harus terjamin keamanan dan keselamatannya.
Untuk itu kita sepakat mengkaji kembali kelayakan stadion.
Dan juga menerapkan teknologi.
Untuk membantu mitigasi aneka potensi yang membahayakan penonton maupun pemain.
Pemerintah bersama FIFA juga bersepakat untuk memastikan pertandingan Piala Dunia U20 FIFA di Indonesia dapat berjalan dengan baik.
Semua segi persiapan sampai dengan pelaksanaannya harus dipastikan berjalan sesuai dengan standar FIFA.
Dan ditangani secara baik, secara profesional.